Saudara, kapal pembawa sabu dari Malaysia berhasil disergap polisi di perairan Kempul, Asahan, Sumatera Utara.
Penyergapan perahu yang dinahkodai warga asal Kabupaten Batubara ini terdeteksi membawa narkoba di perairan Kumpul Asahan, Sumatera Utara.
Ketika disergap, polisi menemukan setidaknya 2 kg sabu yang disimpan pelaku di dalam sebuah tas.
Pelaku mengaku atas arahan seseorang, pelaku mengambil narkoba di perbatasan Indonesia-Malaysia dengan berpura-pura sebagai nelayan tradisional.
Polisi kini memburu bagian dari sindikat pelaku yang lain yang kerap memanfaatkan perairan perbatasan Indonesia-Malaysia di kawasan Sumatera Utara.
Kita menemukan 2 kg.
Narkotika jenis sabu-sabu yang dibawa oleh pelaku berinisial IS, yang di mana barang tersebut berasal dari Malaysia.
Saat ini proses di Direktorat Narkoba sedang mengembangkan terkait dengan jaringan tentunya dan pelaku-pelaku yang lainnya.